Beralih ke sepak bola nasional, struktur pembangunan tim nasional yang kuat.
Serta pembinaan pelatih-pelatih di Indonesia akan menjadi fokus Direktur Teknik PSSI yang baru.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyatakan Dirtek PSSI yang baru merupakan sosok sarat pengalaman.
Ia dapat membantu pekerja pelatih kepala timnas senior Shin Tae-yong.
Dan pelatih timnas U23 yang disiapkan untuk Asian Games Indra Sjafri.
Dirtek yang baru diharapkan dapat melakukan transfer ilmu untuk meningkatkan kualitas pelatih-pelatih di Indonesia.
Kita mau Direktur Enik ini punya pengalaman besar.
Sehingga bisa berdiskusi dengan pelatih Coach Shin Tae-yong dan juga Indra Sjafri.
Sekalian juga mulai menyiapkan program bagaimana melatih seluruh pelatih di Indonesia.
karena itu direktur timnas u dua puluh tiga
Direktur teknik ini nanti didampingin oleh pelatih muda yang bisa mentraining di seluruh Indonesia.
Jadi direktur teknik akan fokus kepada tim nasional.
Bagaimana rencana kultur sepak bola Indonesia.
Tetapi standarisasi para pelatih-pelatih di Indonesia ada khusus pelatihnya.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir sekaligus membantah rumor Joachim Low.
Ditunjuk sebagai Direktur Teknis atau Teknik PSSI yang baru.
Erick sendiri mengaku ingin pelatih
Sekaliber Joachim Low yang membawa Jerman juara Piala Dunia 2014 terlibat dalam sepak bola Indonesia.
Meski demikian, menurutnya masih banyak hal yang harus dibenahi di sepak bola Indonesia.
Untuk dapat mendatangkan sosok seperti mantan pelatih timnas Jerman tersebut.